Pemudik tiba dengan 4 kapal di Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang, Senin siang.
Salah satunya kapal motor Dharma Ferry 2 yang mengangkut 479 pemudik dari Ketapang, Kalimantan Barat.
Mereka merupakan warga perantau dari berbagai daerah di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Yogyakarta.
Selain karena tak ingin kehabisan tiket, para perantau ini memilih mudik lebih awal karena tidak mau berdesak-desakan di kapal.
Sebagian perantau mengaku baru bisa mudik kali ini setelah wabah COVID mereda.
Ada juga pemudik yang mengeluhkan kenaikan harga tiket untuk kendaraan roda.

Banyak istirahatnya nanti di kampung halaman. Tiket penumpang satu motor itu habisnya 1.600.000-an. Tahun lalu itu motor 500, orangnya 450.
Menurut manajer Pelindo Cabang Tanjung Mas Semarang Hardianto,
Pemudik yang datang lewat Tanjung Mas menjelang Idul Fitri tahun ini diperkirakan sekitar 200 ribu orang.
Jadi tahun 2022 itu ada sekitar 158 ribu penumpang, kemungkinan di tahun ini 180 sampai 200 ribu penumpang.
Puncak arus mudik di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang diperkirakan terjadi 5 hari sebelum Lebaran sampai 10 hari setelah Lebaran.
Kapasitas Pelabuhan Tanjung Mas adalah 1.860 pemudik sekali kapal sandar.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.